Ya, uang asli masih berlaku. Ini uang. Tapi tidak bisa di ini uang. Tidak ada yang anu kok gak duit. Nah, anu. Monggo sing badhe nyuwun sangu bebas ambil sendiri ini uang. Ini bukan uang palsu, uang asli tak ngersakne ini uang asli bukan palsu. Tapi aku ndak jangan Waktu itu saya habis menjual mobil, uang saya taruh di
Snack kardus itu, terus saya taruh di atasnya kertas yang ada di almari. Tidak tahunya dalam waktu lain waktu saya mau.
Ambil, saya mau pindah ke tabung, ke bank, sudah hancur karena sebelum kami itu.
Tumpuki kerdus yang berisi uang, bawahnya rayapnya sudah ada. Makanya.